Ya, senang lah, Mas.
Alhamdulillah senang kan, bangga juga bisa tim juara dan bisa saya jadi pemain terbaik.
Ini sebetulnya bukan akhir tapi awal. Insya Allah saya ke depannya akan lebih.
Bagus lagi dan tim akan lebih fokus lagi untuk menuju Piala Dunia, Mas.
Itu bagus juga, Mas, karena.
Itu bagus bagi semua tim kan, sebagai semua pemain.
Supaya kemampuannya itu terus tergali-tergali, Mas. Sangat bagus.
Saya sekolah di Medan, SMA Negeri 2 Percut Tuan Medan.
Nggak ada mas, lancar.
Pertandingan lawan Jepang, Mas, karena pas waktu itu Jepang memberi tekanan yang
Bagus dan kami sering serang balik juga. Itu pertandingan yang sangat.
Tragis lah, Mas, menurut saya. Pelajaran yang bisa kamu petik apa dari? Ya, Jepang itu negara yang
Maju kan, dia bermain bola dengan yang maju juga kan, cepat dan geraknya.
Jadi semoga Indonesia bisa meniru Jepang.
Fit dengan pulang disambut oleh menteri, oleh PSSI.